WHO diketahui akan menyediakan 120 juta alat tes cepat virus corona atau rapid test antigen untuk 133 negara berpenghasilan rendah.
Hasil tes diklaim dapat diketahui dalam waktu 15 hingga 30 menit.
Rapid test antigen adalah tes cepat COVID-19 untuk mendeteksi keberadaan antigen COVID-19 lewat sampel yang berasal dari saluran pernafasan.
Metode ini dinilai lebih akurat dibanding metode rapid test antibody yang selama ini digunakan Indonesia.
WHO memprioritaskan kepada negara-negara low middle income countries dan tentunya negara-negara yang memiliki jumlah kasus yang besar.
Kami telah berkomunikasi dengan perwakilan WHO yang ada di Indonesia dan kami juga mohon untuk bisa dapat dipertimbangkan.
Untuk bisa mendapatkan bantuan dari WHO.
Untuk tes cepat ini agar kita bisa mendeteksi lebih cepat dari kasus atau masyarakat yang menderita COVID.
Apakah negara Indonesia atau pemerintah Indonesia ini
Pastinya iya, kami sudah mendapatkan rekomendasi dari WHO terhadap rapid test antigen yang kualitasnya baik.
Dan kami sedang review untuk selanjutnya mungkin akan digunakan dan tentunya.
Akurasinya yang lebih tinggi dan karena ini mendeteksi antigen, tentunya akan lebih baik dibandingkan mendeteksi antibodi.
Dalam rangka proses screening sebelum selanjutnya dilakukan tes penegakan diagnosa dengan real time PCR.
Adapun pemerintah saat ini hendak memastikan tarif tes swab bisa terjangkau oleh masyarakat.
Sekaligus tidak merugikan pihak penyelenggara, yakni laboratorium.
Dan rumah sakit.
Pagu anggaran untuk tarif uji swab sedang dibahas oleh Satgas COVID-19.
Dengan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan.